Tuan Hukum Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean secara pribadi menilai.
Demokrat akan tetap mendukung Prabowo Subianto.
Hal ini dikarenakan opsi mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf sudah tutup.
Pak SBY tentu akan memilih sikap untuk mempertahankan argumennya ya.
Bahwa beliau seorang negarawan yang tidak ingin juga dilihat publik sebagai pimpinan yang geser kiri, geser kanan.
Atau pimplan ya, beliau saya mengenal beliau punya sikap teguh ya dalam berpendirian.
Kadang memilih jalan terjal untuk sebuah prinsip. Saya kagum dengan sikap beliau ya. Kita
Kita berharap dan berdoa bahwa apa pun.
Keputusan Majelis Tinggi nanti, keputusan pimpinan Partai Demokrat.
Semoga menjadi yang terbaik bagi masa depan bangsa dan negara ini ke depannya.